Laga big match di pekan ke-11 Liga 1 Indonesia antara Persib Bandung kontra Persija Jakarta di Stadion Gelora Bandung Lautan Api secara resmi ditunda.
Penundaan duel bertajuk El Clasico Indonesia tersebut merupakan respon atas peristiwa kericuhan di Stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang yang mengakibatkan 127 supporter dan polisi meninggal dunia.
Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Ibrahim Tompo menyatakan penundaan laga Persib kontra Persija Jakarta merupakan keputusan bersama antara PSSI, PT Liga Indonesia Baru, serta Polri.
Penundaan dilakukan selama kurun waktu yang belum ditentukan menunggu hasil evaluasi dan kebijakan selanjutnya.
Namun karena memang ada pertimbangan baik dari sisi PSSI, kemudian PT LIB, kemudian juga dari panitia dan juga dari Mabes Polri.
Diatensi untuk ditunda pertandingannya.
Sehingga dengan demikian rencana pertandingan Persib dan Persija ditunda pelaksanaannya sampai dengan ada informasi yang akan dilaksanakan untuk perencanaan pertandingan selanjutnya.
Untuk tiket dari 26.000 tiket yang sudah terjual, itu penonton yang sudah membeli tidak perlu khawatir, karena memang semua data itu tercatat ada di kita.
Jadi untuk penonton yang sudah
Membeli dan mempunyai electronic ticket, itu nanti ditunggu aja untuk jadwal laga tundanya.
Karena mereka semua masih berhak untuk bisa menukarkan tiket pada saat laga tunda tersebut.
Manajemen Persib Bandung menanggapi positif ditundanya laga Persib melawan Persija Jakarta sebagai bentuk empati terhadap para korban.
Direktur Persib Bandung bermartabat Teddy Cahyono menjamin meski dilakukan penundaan, tiket pertandingan Persib melawan Persija masih berlaku dan dapat digunakan oleh para supporter.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.
ketua persib bandung tiongkok jawa barat